Kita ke ajang lainnya, ajang balap Drift Intersport World Stage 2017 memasuki tahap final.
Ajang final kali ini diselenggarakan pada 4 dan 5 November 2017 di Parkir Barat JI Expo Kemayoran.
Acara di Jakarta merupakan rangkaian dari babak kualifikasi yang sebelumnya telah diselenggarakan di empat kota besar di Indonesia.
Yaitu di Tangerang, Bandung, Yogyakarta, dan Surabaya pada Agustus dan Oktober lalu.
Ajang Intersport World Stage ini turut melibatkan 3 drifter internasional dan 3 drifter jawara Indonesia.
Yaitu Emmanuel Amandio Dika CH dan drifter wanita Alinka Hardianti.
Ajang drift ini mempertontonkan keahlian mengemudi para pembalapnya atau drifter.
Sistem penilaian pada balapan ini bukan hanya pada waktu,
Melainkan pada aksi para drifter dalam mengemudikan mobil yang akan dinilai oleh tim juri.
Diharapkan dapat menarik masyarakat yang menaruh minat pada olahraga motorsport.
Pihak Intersport pun menyatakan komitmennya untuk menjadi wadah bagi para pecinta motorsport di Indonesia.
Dan pada tanggal 5 November akan dipertontonkan kebolehan para drifter internasional.
Mulai dari Jepang, Australia, dan Thailand yang akan melawan jawara drift Indonesia.
Nantinya mereka akan mengadu aksi drift memukau di sirkuit JIExpo Kemayoran.